Putusan Mahkamah Konstitusi tentang verifikasi faktual semua partai politik seolah menghantui partai politik lama yang pernah lulus verifikasi pada 2014 lalu.
Rasa aman yang selama ini tercipta bisa saja berbalik menjadi petaka mengingat persyaratan lolos pemilu 2019 terbilang berat.
Gerak KPU pun dibatasi dengan pemangkasan waktu dan terbatasnya anggaran untuk menciptakan pemilu yang berkualitas. Mahkamah Konstitusi telah menetapkan putusan mengenai pasal 173 ayat 1 dan 3 Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang Pemilu yang mewajibkan setiap parpol diverifikasi secara faktual untuk mengikuti pemilu 2019. Komisi Pemilihan Umum pun akan melakukan verifikasi faktual parpol secara serentak. Namun masih ada kendala soal waktu, anggaran, dan sumber daya manusia yang mengancam kualitas parpol peserta.
KPU harus menyelesaikan seluruh proses verifikasi sebelum penetapan parpol pada 17 Februari mendatang.

Kendati penambahan anggaran KPU untuk verifikasi faktual ditolak oleh Kemendagri, KPU akan tetap melakukannya dengan memaksimalkan sumber daya yang ada.
Dilansir detik.com, ada beberapa hal yang akan dilakukan KPU untuk menyiasati minimnya dana dan waktu dalam melaksanakan verifikasi faktual.
Selain itu, pemangkasan waktu verifikasi parpol dikhawatirkan akan menurunkan kualitas pemilu.
Ex-Komisioner KPU Hadar Nafis Gumay mengatakan verifikasi yang dilakukan dengan waktu singkat dapat menghasilkan peserta pemilu yang tidak berkualitas.
Sebelumnya, parpol yang saat ini menjadi wakil di DPR tidak siap melewati tahapan verifikasi faktual sebagai calon peserta pemilu 2019.
Alasannya, saat pemilu 2014 tidak menjalani verifikasi faktual sampai tingkat kecamatan, tetapi hanya melalui tahapan verifikasi dokumen.
Kendala waktu dan biaya disebut sebagai kendala bagi Komisi Pemilihan Umum melaksanakan perintah Mahkamah Konstitusi. Kebijakan verifikasi.
Verifikasi aktual parpol peserta pemilu pun dinilai hanya akal-akalan saja. Benarkah demikian? Untuk membahasnya malam ini sudah hadir di studio Zainuddin Amali, Ketua Komisi 2 DPR RI. Selamat malam.
Kemudian ada Refli Harun, Akademisi Hukum Tata Negara Universitas Islam Syekh Yusuf Tangerang. Selamat malam.
Kemudian melalui sambungan telepon ada Pramono Ubaid Tantowi yang merupakan anggota KPU Republik Indonesia.
Pak Pramono?
Selamat malam, Mas. Selamat malam, Bang Zainuddin Amali dan Mas Refli Harun. Baik. Ya, malam.
Saya mulai dari Pak Pramono terlebih dahulu ya, walaupun bisanya bergabung melalui sambungan telepon.
Tetapi kami hargai waktunya Pak Pramono di tengah kesibukan ini.
Yang ingin kami tanyakan secara lebih detail begitu Pak, sebenarnya apa yang kemudian menjadi faktor mengubah kemudian PKPU dan membuat verifikasi faktual terhadap partai-partai politik.
Peserta pemilu ini tidak seperti di putusan MK begitu.
Yang kemudian dikritisi sejumlah pihak bahwa ini sepertinya hanya menggunakan sampel saja dan terkesan hanya akal-akalan begitu Pak Pramono.
Ya. Oke, pertama, sebenarnya kalau disebut akal-akalan itu sebenarnya istilah yang berlebih-lebihan.
Karena soal persyaratan.
Kita turun ke lapangan, datang ke kantornya masing-masing, persis seperti yang kita lakukan terhadap empat partai yang lama.
Dalam konteks itu berarti di mana letak akal-akalannya?
Sama persis begitu.
Ini masih sama persis jadinya menurut anda ya?
Sama persis, jadi verifikasi mengenai kepengurusan, keterwakilan perempuan, dan domisili kantor itu sama persis.
Di tingkat pusat, provinsi, dan kabupaten kota. Sama, standarnya sama, prosesnya sama, gitu ya. Jadi itu sama.
Yang berbeda hanya sedikit sekali itu soal keanggotaan, gitu ya.
Jadi syarat untuk menjadi partai politik itu kan banyak.
Keanggotaan itu hanya salah satu.
Hanya salah satu, syarat yang lain tetap kita lakukan verifikasi sebagaimana standar yang lama.
Hanya soal keanggotaan.
Memang ini terkait dengan pertama soal waktu.
Jadi waktu putusan Mahkamah Konstitusi itu jatuh persis sebulan sebelum batas waktu penetapan parpol ditentukan.
Bulan sebelum hari pemungutan suara sebagaimana dinyatakan di pasal 178 ayat 2 dan 179 ayat 2 Undang-Undang.
Jadi soal waktu ini menjadi kendala betul. Lalu kemudian tentu soal anggaran ya, karena kalau dengan standar yang biasa tentu kita harus merekrut verifikator.
Itu bukan staf KPU.
Nah, untuk merekrut orang lain itu tentu kan harus dibayar. Mana ada orang sekarang bekerja nggak perlu dibayar begitu.
Nah, ini juga kita tidak mendapat tambahan anggaran.
Sehingga kita harus mencari pilihan-pilihan yang paling rasional, tetapi tetap memenuhi standar minimal.
Untuk mengecek soal keanggotaan. Jadi hanya soal keanggotaan, sementara syarat-syarat yang lain nggak ada bedanya begitu.
Oke, tidak dapat tambahan anggaran ini sudah pernah diajukan belum, Pak?
Ya sudah, cuma kan ini menyangkut tadi itu soal, jadi soal anggaran itu satu kesatuan dengan soal waktu ya.
Gitu ya. Jadi waktu tidak diperpanjang, lalu kemudian anggaran juga terkait dengan itu sekaligus. Gitu. Jadi di antara pilihan-pilihan itu kita mengambil jalan yang paling rasional.
Di mana kami masih bisa mengecek.
Validitas keanggotaan itu di lapangan, tetapi tanpa harus berkonsekuensi penambahan waktu dan penambahan biaya.
Baik.
Kalau boleh kita bedah Pak ya, kalau boleh kita bedah karena letak kritiknya ada di sana. Misalnya soal waktu dan anggaran. Taruhlah misalnya soal waktu.
Itu akan melibatkan tentu saja anggota DPR dan lain sebagainya. Tapi kalau misalnya soal anggaran, pertanyaan pertama tadi misalnya, apakah sudah pernah diajukan?
Apakah kemudian ditolak oleh Kemendagri dan lain sebagainya?
Prosesnya ini mungkin publik ingin tahu apakah pernah itu diajukan dan mendapatkan penolakan dari Kementerian Dalam Negeri.
Dan konsekuensi anggaran itu pasti begitu.
Tetapi dari alternatif alternatif yang kita sorong itu.
Tampaknya itu pemerintah dan DPR menghendaki ini dilaksanakan tidak melampaui batasan waktu yang.
Apa namanya, sudah ditetapkan di PKPU tentang tahapan.
Oke, jadi soal waktu dan anggaran ini memang DPR dan pemerintah dalam hal ini Kementerian Dalam Negeri sepakat tidak mengeluarkan tambahan anggaran dan tidak memperpanjang atau waktu yang tadi disebut terlalu terbatas begitu ya.
Sehingga KPU mencari jalan tengah yang bisa diterapkan.
Tetapi pertanyaan saya terakhir sebelum kita break nanti ya, Pak Pramono.
Apakah sebelumnya memang dalam rapat konsultasi dengan DPR, Komisi 2 begitu ya, dengan Kementerian Dalam Negeri, dengan Bawaslu, itu memang sempat muncul dari DPR dan dari pemerintah begitu untuk sebaiknya tidak melakukan verifikasi faktual karena dalam undang-undang disebutkan verifikasi saja begitu?
Ini kan memang di Undang-Undang 7 2017 pasal 174, kemudian 178 itu kan memang tidak ada istilah yang disebut verifikasi faktual.
Yang ada di pasal-pasal itu memang hanya verifikasi.
Nah, kemudian KPU kan pada awalnya menafsirkan tahapan-tahapan itu ada penelitian administrasi dan verifikasi faktual.
Kemudian sekarang di perubahan PKPU sekarang ini kami menggunakan hanya satu istilah saja, verifikasi.
Nah, itu verifikasi itu dilakukan dengan dua metode.
Verifikasi untuk memeriksa kelengkapan dokumen yang sudah kemarin kita laksanakan.
Dan metode yang kedua adalah verifikasi untuk mengecek kecocokan dokumen dengan fakta di lapangan.
Yang faktual tadi itu ya.
Jadi kira-kira.
Nanti kita akan lanjutkan setelah jeda berikut, kita akan bertanya kepada Pak Zainuddin Amali setelah jeda berikut ini.
Baik, disebutkan verifikasi faktual tadi sudah dijelaskan oleh KPU begitu, oleh Pak Pramono Ubaid.
Sebenarnya tidak ada yang berbeda dengan yang sebelumnya.
Hanya perbedaan soal pemeriksaan memverifikasi soal keanggotaan partai politik.
Metodenya dibuat nanti mungkin bisa dijelaskan lebih detail.
Metodenya seperti apa yang diubahnya, melalui sampelkah, melalui seperti apa?
Tapi ini kemudian berubah ini Pak Zainuddin, kan setelah kemudian KPU mengikuti rapat konsultasi dengan DPR Komisi 2 ya.
Kemudian dengan apa namanya Kementerian Dalam Negeri, dengan Bawaslu dan lain sebagainya.
Langsung cukup lama ini Pak ya.
Informasi yang kami dengar ini sempat bahkan sempat DPR dan Komisi 2 gitu dan Kementerian Dalam Negeri meminta agar oh udah nggak usah aja verifikasi faktual.
Benarkah demikian, Pak?
Ya, jadi rapat pertama itu kita tanggal 16.
Januari di situ raker sekaligus RDP karena Pak Mendagri hadir.
Menghasilkan tiga keputusan.
Yang pertama, kita akan jalankan keputusan Mahkamah Konstitusi.
tiga keputusan makam berkonstitusi ini untuk pemilih dua ribu sembilan belas
Kan sebelumnya itu ada pendapat bahwa ini dilakukan tahun 2020.
oh untuk dua ribu dua puluh empat
Ada juga yang berpendapat 2019.
Akhirnya kita sepakat pada rapat itu harus kita lakukan sekarang.
Nah, yang kedua adalah kita sepakat tidak merubah undang-undang.
Tidak merubah undang-undang.
Tidak merubah undang-undang yang ada.
Karena kalau dilakukan.
Sebagaimana yang ada 14 bulan sebelum pemilu presiden dan legislatif itu.
Partai politik peserta pemilunya sudah harus diumumkan.
Hitung hitungannya sekitar insya Allah tanggal 17 Februari.
Mepet berarti Pak ya?
Dan yang ketiga.
Itu alasan tidak mengubah undang undang tadi ya?
Dan yang ketiga.
Diminta untuk menyesuaikan PKPU yang sudah ada.
Sehingga dengan demikian.
Nah, kalau kita melihat undang undang.
Bahwa di situ memang tidak dirinci.
Mana yang verifikasi.
Administrasi dan faktual.
Di situ hanya disebutkan.
Peserta pemilu dilakukan verifikasi.
Toh juga sudah ya.
Sudah verifikasi administrasi.
Maka itu dianggap.
Tetapi belum jadi keputusan.
Karena keputusan hanya tiga itu.
Tapi dalam perkembangannya.
Kemudian kita mempelajari kembali.
Keputusan Mahkamah Konstitusi.
Teman teman di KPU juga mempelajari.
Memang harus ada verifikasi selanjutnya.
Setelah administrasi itu.
Apa yang diusulkan oleh KPU.
Bahwa kalau ini dilakukan.
Ada penambahan waktu.
Dan berkonsekuensi kepada anggaran.
Yang tadi disebutkan Pak Pramono ya.
Kita minta KPU untuk mencarikan jalan.
Tidak menambah waktu.
Karena konsekuensi penambahan waktu itu.
Agenda tahapan pemilu.
Kalau 14 bulan sudah dinyatakan.
Maka bisa jadi pemilu itu tidak jadi.
Karena ini digabungkan.
Maka yang akan.
Terkena pertama ini yang DPRD.
DPRD itu sekitar Juni.
Kalau tidak salah.
Sudah ada yang dilantik dan lain sebagainya.
Jadi rentetannya panjang.
Jadi konsekuensinya banyak lah. Efek.
Kira kira seperti apa.
Sepanjang tidak menyalahi undang-undang.
Putusan MK tetap jalan.
Verifikasi seluruh partai.
Tidak juga menambah waktu.
Dan tidak ada penambahan anggaran.
Oke, itu yang diminta oleh.
Dalam rapat itu ya?
Dengan demikian undang-undang.
Tetap jalan sebagaimana.
Nah, itu kan.
Di dalam undang undang itu.
Yang akan diverifikasi.
Dan lain sebagainya.
Yang 8 itu.
Dicek secara langsung. Iya.
Mereka akan datang.
Ke kantor kantor partai.
Kalau KPU pusat.
Ke kabupaten kota ya.
Dari yang tadinya.
Kalau tidak salah sekitar dua.
Sehingga tanggal 17 itu.
Kita sudah tahu.
Yang satu tadi.
Diambil batas minimum.
kalau yang sebelumnya
Di pemilu sebelumnya.
Dicek satu persatu.
Dicek satu persatu.
Dan itu pasti butuh waktu.
Dengan waktu yang tersisa.
Yang sekarang ini.
sampai ke tanggal tujuh belas
Itu cukup mewakili.
Dengan batas minimum tadi itu.
Teman-teman KPU sudah berkonsultasi ke orang yang ahli statistik.
Para pakar dan lain sebagainya.
Melakukan survei ya.
Tetapi kita tidak.
Yang berasal dari.
Wilayah yang tersebar.
satu wilayah saja
Dari satu kampung.
Kami tidak mau seperti.
Menghindari akal akalan tadi ya.
Oke, sekarang saya.
Minta penjelasan Bang Refli.
Tapi Bang Refli, itu tadi beberapa catatannya.
kita lanjutkan setelah jeda ya
Kami akan segera kembali.
Makanya saya nggak jawab.
Baik, pertimbangan anggaran.
Agar tidak ada efek domino.
Ketika nanti kalau waktu diundur dan lain sebagainya.
Karena itulah verifikasi faktual.
Khusus soal keanggotaan.
begitu paling terakhir
Klaim dari Pak Zainuddin.
Dari Pak Pramono Ubaid KPU tadi.
Bahwa hanya soal keanggotaan saja.
Yang dirubah sedikit metodenya.
Minimal sampel ya.
Itu penjelasannya, Bang Refli.
Jadi menurut Anda.
Apakah verifikasi faktual yang kali ini tuh.
Bisa sama saja dengan verifikasi faktual sebelumnya.
Atau ini sangat berbeda justru?
Ya, beberapa.
dan kita menyampaikan
menyampaikan concern kita
mengenai pelaksanaan putusan mahkamah konstitusi
Itu menemui.
Para anggota.
jadi kita menemukan
Termasuk ketua.
jadi kita menemukan
jadi kita menemukan
Kita menyampaikan.
Menyampaikan concern kita.
Mengenai pelaksanaan putusan Mahkamah Konstitusi.
Putusan Mahkamah Konstitusi itu harus dilaksanakan.
Tidak ada negosiasi.
Ini adalah putusan pengadilan.
Jadi kalau kita bicara tentang negara hukum.
Apalagi putusan Mahkamah Konstitusi.
Yang tidak adalah mekanisme banding.
Ya, apa pun putusannya harus dilaksanakan.
Karena itu saya menyampaikan tiga hal tadi.
Sampaikan di sini juga.
Kita bicara tentang penyederhanaan partai politik.
Itulah argumentasi MK.
Dan kemudian verifikasi faktual ini.
Mengenai pemenuhan syarat itu.
Nah, yang ketiga.
Saya bicara mengenai melaksanakan putusan pengadilan.
Dari pertama dulu ya.
Kalau kita lihat misalnya.
Mengenai penyederhanaan partai politik.
Pemenuhan syarat untuk menjadi peserta pemilu.
Dibuat berat seperti ini.
Memang maksudnya adalah.
Partai partai yang ikut adalah partai partai yang berkualitas.
Yang tidak hanya kemudian on the paper.
Dia punya kepengurusan.
Tapi memang secara faktual memang ada.
1000 atau 1/1000 penduduk ya.
Karena itu kemudian.
Verifikasi yang dilakukan.
Verifikasi yang sungguh sungguh.
Kita sudah mengalami beberapa tahap.
Untuk menyederhanakan partai politik.
Dalam rangka efektivitas sistem presidensial.
Memperberat syarat pendirian partai politik.
Sekarang kan sudah jarang tuh.
Pendirian partai politik.
Kemudian memperberat status memperoleh badan hukum.
Itu berat juga.
Syarat ikut pemilu.
Tapi kemudian digantikan dengan kelima.
Nah, itulah instrumen untuk menyederhanakan partai politik.
Jadi bukan hanya.
Pasal itu hanya dicantumkan begitu saja.
Semangatnya yang.
Ada semangat untuk penyederhanaan partai politik.
Kpu tidak boleh main main dalam hal ini.
Untuk kemudian betul betul.
Melakukan verifikasi yang kedua ini.
Harus as it is seperti putusan Mahkamah Konstitusi.
Atau verifikasi yang dulu.
Tidak boleh ditafsirkan lagi?
Tidak boleh ditafsirkan lain.
Kalaupun misalnya satu item dianggap yang berbeda.
Yaitu 1.000 anggota atau 1/1000.
Memang itulah item yang paling berat.
Selain kepengurusan di tingkat kecamatan.
walaupun cuma satu tapi itu item yang paling berat
Itu item yang paling berat.
Itulah item paling berat yang membuktikan.
Apakah partai politik tersebut mengakar.
Dan memang betul betul eksis di masyarakat atau tidak.
Kepengurusan di tingkat kecamatan.
Memang betul-betul ada atau tidak.
Yang dulu kan cuma administratif.
Nah, karena itu.
Ini bukan survei.
Saya katakan tadi juga dan saya sampaikan di sini.
Ini adalah sebuah pemenuhan yang tidak ada negosiasinya.
Jadi bukan misalnya survei yang ada margin of error.
Ini ikut pemilu, syarat ikut pemilu.
Akan ada margin of error.
Kalau kita survei kan kita bisa.
Wah, ini kalau misalnya tipis-tipis bedanya.
Ini masih dalam margin of error.
Ini adalah secara faktual dan aktual.
Memang harus.
Dan memenuhi syarat tersebut.
Nah, pertanyaannya adalah.
Apakah penyederhanaan metode yang dilakukan KPU tersebut bisa mencapai tujuan itu atau tidak.
Saya tidak ingin menjudge.
Tapi tentu saya tetap juga ada keraguan KPU bisa melakukan itu untuk pemenuhan.
Itu yang kedua.
Nah, yang ketiga itu mengenai melaksanakan perintah pengadilan.
Melaksanakan perintah pengadilan tersebut.
Karena melaksanakan perintah pengadilan kita kemudian menjadi melanggar undang-undang.
Itu nggak ada masalah.
Karena kadang-kadang ya.
Undang-undang itu sendiri ini tanpa perintah pengadilan.
Kadang-kadang antara satu pasal dan pasal yang lain itu bertentangan.
Sering seperti itu undang-undang.
Ini konteksnya adalah ketika ada batas waktu 17 Februari tadi ya.
Itu bisa diganti sebenarnya.
Jadi saya katakan tadi misalnya.
Pasal A mengatakan.
Tapi pasal B mengatakan tiga.
Mana yang kita harus lakukan?
Dua atau tiga.
Itu sering terjadi di undang undang.
Itulah yang namanya antara satu pasal dan pasal lain disharmoni.
Dan sering terjadi.
Nah, begitu ada disharmoni seperti itu.
Maka di situlah kemudian yang namanya discretional power dari penyelenggara pemilu untuk melaksanakan suatu ketentuan dengan niat baik.
Jadi pemilihan itu bukan karena like and dislike.
Tapi memang untuk melancarkan proses berpemilu.
Menjalankan perintah pengadilan.
Dan kita sudah berkali-kali.
Bukan nggak butuh diskresi lagi nih ya, ini sudah.
Gara gara melaksanakan perintah pengadilan itu jadwal bisa berubah.
Tahapan bisa berubah.
Ketetapan yang sebelumnya sudah di lock bisa dibuka kembali.
Itu sering sudah berkali kali sejak pemilu dua ribu.
Yang ada partai politik baru yang kemudian lompat.
Jadi partai politik nasional lalu lokal.
Lalu lompat lagi dengan partai politik nasional lagi.
Kan itu terjadi pada 2000.
Lalu kemudian ingat nggak?
Itu judicial review saya mengenai syarat KTP paspor bisa untuk memilih.
Itu persis 2 hari sebelum pilpres.
Pilpresnya 8 Juli 2019.
Putusan itu 6 Juli.
Padahal jelas itu akan melanggar ketentuan yang ada.
Tetapi karena ini melaksanakan perintah pengadilan.
Maka kemudian kalau kemudian gara gara melaksanakan perintah pengadilan.
Ada pasal lain yang ditabrak.
Itu adalah konsekuensi dari melaksanakan perintah pengadilan.
Posisinya lebih tinggi ya berarti?
Posisi perintah putusan pengadilan itu lebih tinggi dari undang-undang itu?
Kalau saya mengatakan begini.
Yang sudah diputuskan oleh MK.
Itu kan levelnya setingkat undang undang.
Tapi ini punya muatan konstitusional.
Karena sudah dinyatakan inkonstitusional dan konstitusionalitas oleh MK.
Seolah olah dasar hukum itu cuma undang undang saja.
Padahal putusan pengadilan itu lebih menjadi dasar hukum.
Dan melaksanakan putusan pengadilan.
Itu orang tidak akan bisa dipermasalahkan.
Justru ketika dia tidak melaksanakan putusan.
Putusan pengadilan itu yang mudah di.
Itulah yang mudah di challenge dan.
Dan satu lagi.
Ketika kemudian kita melanggar sebuah administrasi.
Dan kemudian pelanggaran itu terpaksa.
Karena putusan pengadilan.
Ya, karena putusan pengadilan.
Karena jadwal yang tidak memungkinkan lagi dan lain sebagainya.
Maka itu pun sebenarnya.
Kalau ada alasan yang rasional.
Itu pun tidak ada dipermasalahkan.
Itu sudah harus sampai sehari sebelum hari H.
Bagaimana kalau sampai hari H baru?
Gara gara misalnya mobil pecah ban.
Apakah pemilu tidak dilaksanakan?
Demikian juga misalnya.
Ada alasan yang justified tadi ya.
Ada perintah bahwa penetapan partai politik itu.
Peserta pemilu 4 bulan sebelum hari H.
Bagaimana kalau karena melaksanakan perintah pengadilan?
Tiba-tiba melebihi waktu itu.
Justified menurut saya.
Tidak perlu perpu.
Tidak perlu undang-undang.
Itu perspektif saya untuk mengatakan bahwa.
Apa-apa kita butuh undang-undang.
Apa-apa kita butuh perpu.
Pelanggaran administratif terhadap undang undang itu.
Sama sekali intolerable.
jadi maksudnya gini
Tolerable kalau ada alasan yang justified.
alasan yang justified tadi
Jadi misalnya kalau lebih dari.
berapa tadi tanggal berapa pak
Tanggal 17.
kalau lebih tanggal tujuh belas februari
itu pun nggak perlu undang undang sebenarnya
tidak perlu undang undang
tidak perlu ya
karena melaksanakan perintah pengadilan
Melaksanakan perintah pengadilan.
Perintah pengadilan itu kan melakukan verifikasi.
Karena pembanding yang itu tadi.
Pasti kan konsekuensinya membutuhkan waktu dan biaya.
Ya harus mengikuti.
Kalau biayanya bermasalah.
Ya kurangin biaya sektor lain.
Kalau tadi misalnya ada keputusan.
Mendagri tidak menambah anggaran.
Itu juga bisa diakali dengan cara yang lain.
Saya kira bisa di.
Kita bisa negosiasi.
Menggeser anggaran lain dan lain sebagainya.
Dan lain sebagainya.
Kita ini kan akademisi.
Kita tahulah.
Kenapa partai-partai politik itu
Ngotot sekali begitu.
Apa ini menarik ini? Iya.
Golkar mungkin nggak ada masalah.
Gampang dia menunjukkan.
Bahwa dia punya 1000.
Seperseribu dan lain sebagainya.
Tapi partai-partai yang tidak workable.
Yang hanya menjadi electoral machine.
Sekali dalam 5 tahun.
Ya itu pemilu doang.
Pasti kalang kabut.
Apakah betul ada anggota yang real atau tidak.
Tapi kan sekali lagi.
Bargain politik ini kemudian.
Putusan MK harus mengatakan.
Yaitu semua calon peserta pemilu.
Harus diperlakukan sama.
Kita lanjutkan setelah jeda.
Karena tadi ini menarik.
Hanya satu syarat yang dirubah metodenya.
Justru ini yang paling berat justru.
Kalau dirubah itu berarti tidak.
Tidak setara dengan.
Apakah kemudian metode yang disederhanakan tersebut.
Bisa membuktikan keanggotaan itu.
Karena ini bukan survei.
Tidak ada margin of error.
tidak ada margin of error
Tidak boleh ada malah margin of error.
kalau begitu ya
Kita akan tanya ke KPU nanti setelah jeda.

Kita kembali soroti tentang verifikasi faktual yang kemudian ada beberapa hal yang diubah.
Saya langsung minta tanggapan kembali ke Pak Pramono Ubaid.
Mungkin bisa Anda menjawab penjelasan dari Bang Refli Harun tadi. Memang soal verifikasi faktual ini tidak ada perubahan untuk 8 hal.
Tapi kemudian yang satu hal tentang keanggotaan tadi ada perubahan sedikit.
Mungkin bisa Anda jelaskan perubahannya letaknya di mana.
Tetapi catatan dari Bang Refli tadi juga.
Pertama, ini kan soal bagaimana menyikapi soal resiko.
Kalau bagi kami, kami harus menjalankan putusan pengadilan, putusan MK itu tanpa harus melanggar undang-undang yang lain.
Kalau Mas Refli kan oke lah menjalankan putusan MK, menjalankan putusan pengadilan itu boleh jika melanggar pasal-pasal yang lain.
Karena itu bagian dari diskresi.
Tapi bagi kami penyelenggara pemilu tentu itu risikonya terlalu besar.
Terlalu besar karena jelas.
Pasal 179 ayat 2, 178 ayat 2 itu jelas menyebut waktu.
Waktu itu tidak bisa ditafsir ulang, tidak.
Tidak bisa diberi penafsiran lagi.
Bahwa partai politik peserta pemilu harus ditetapkan sekurang kurangnya selambat lambatnya 14 bulan sebelum hari H.
Soal tadi Mas Refli menyebut soal logistik terlambat, apakah pemilunya batal.
Enggak, karena kalau tentang logistik itu diaturnya hanya di PKPU.
Dan PKPU dan KPU itu mudah sekali mengubah jadwal segala macam, gampang sekali.
Dan sudah ada exit strateginya.
Jika Itu contoh saja, bukan sesuatu materi.
Jadi memberi contoh juga harus sesuatu yang sebanding begitu resikonya maksud saya.
Nah betul, jadi ini soal resiko jika keputusan yang kami ambil kemudian digugat oleh pihak lain.
Ketika kami harus melanggar pasal pasal.
Yang lain itu begitu.
Baik, kalau concern tentang apa namanya pasal lain yang tidak bisa ditafsirkan lain.
Tapi kesannya sekarang menafsirkan dari putusan MK kemudian begitu.
Karena ada upaya untuk mengganti. Oke, begini. Ya.
Oke, begini, soal putusan MK bahwa harus dilakukan verifikasi faktual secara menyeluruh gitu ya.
Kita ingat pemilu 2014 yang lalu itu verifikasi faktual juga.
Tidak dilakukan sampai tingkat kecamatan, Mas.
Hanya sampai tingkat kabupaten.
Soal keanggotaan juga ini ya?
Nah, jadi di undang-undang itu juga tidak menyebut detail soal keanggotaan.
Verifikasi faktual, verifikasi keanggotaan.
Itu tidak menyebut jumlah, metode, dan sebagainya dan sebagainya.
Itu tidak menyebut.
Soal jumlah keanggotaan tidak ada?
Jumlah keanggotaan tidak ditentukan di undang-undang.
Jadi ini soal penafsiran juga.
Jadi maksud saya dalam konteks itu Jumlah anggota ada di undang-undang. Ini juga bukan soal survei.
Ini juga bukan soal survei.
Ini betul-betul hanya bagaimana upaya menjalankan putusan MK.
Menjalankan selama ini juga yang sudah kita lakukan di 2014 begitu.
Dulu kan KPU mengambil range-nya.
Jika syarat keanggotaan itu yang diserahkan di atas 100.
Kemudian jika di bawah 100 dengan menggunakan metode sensus.
Jadi soal metode itu di undang-undang juga tidak disebutkan sama sekali.
Itu apa kemudian disalahkan?
Jadi ini adalah kalau dalam bahasa MK ya open legal policy saja.
Bagaimana kita mengambil pilihan-pilihan sepanjang KPU masih bisa mengecek kebenaran data keanggotaan partai politik.
Jadi itu aja sebenarnya persoalannya.
Oke, Bang Refli mungkin ada tanggapan?
Ya, jadi begini.
Jadi cara berpikir kita ini jangan fatalistik ya.
Fatalistik itu adalah kalau kita melaksanakan perintah putusan MK.
Pasti kemudian akan melanggar undang undang.
Itulah yang namanya yang ideal.
Tapi in case yang ideal tersebut tidak bisa dicapai, kan kita harus memilih nih.
Kita mau memilih kualitas peserta pemilu yang verified, yang betul-betul memenuhi syarat.
Ataukah kemudian kita hanya memenuhi jadwal?
Nah, itulah yang namanya.
Tapi ketika dalam melakukan pilihan tersebut, putusan MK ingat tidak boleh tidak dilaksanakan.
Nah, sekarang KPU mengatakan dia melaksanakan putusan MK, kan begitu.
Tapi sepanjang tidak melanggar undang undang.
Kan ada itunya.
Nah, pertanyaan saya adalah dengan kata kata seperti itu.
Melaksanakan putusan MK sepanjang tidak melanggar undang undang.
Salah satunya yang tidak mau dilanggar adalah jadwal 14.
Apakah kemudian putusan MK bisa dilaksanakan secara genuine?
Ingat sekali lagi saya katakan bahwa pemenuhan syarat itu, metode itu bisa bermacam-macam.
Tapi hal yang paling penting adalah syarat itu secara faktual dan aktual memang terpenuhi.
Tidak ada yang namanya margin of error.
Tidak tahu, tetapi saya meragukan itu kalau kemudian kalau seandainya.
Ya kan? Kalau seandainya itu dilakukan.
Nah, tapi kalau sederhananya kan kita berdebat di awal.
Kalau KPU yakin bahwa dengan metode tersebut dia bisa melakukan mengecek dan itu verified.
Ingat, perdebatan kita bukan metode loh.
Perdebatan kita.
Kalau Anda punya metode misalnya bangun tidur mimpi aja verified.
Itu it's okay, tapi kan nggak ada metode yang seperti itu.
Kan itu masalahnya.
Kalau misalnya KPU yakin itu terpenuhi dan kemudian putusan MK bisa dijalankan, fine.
Tapi nanti kita lihat kan begitu.
Oke, salah satu kritiknya Pak Zainuddin Amali kalau dengan cara yang seperti kemudian berdasarkan PKPU yang sudah diubah ini.
Apa namanya, soal keanggotaan dengan metode sampel.
Misalnya, itu nanti soal eksistensi partai yang sebenarnya tadi.
Artinya secara umum bicara soal kualitas peserta pemilunya yang menjadi masalah.
Bagaimana Komisi 2 melihat ini?
Jadi memang sepenuhnya kita serahkan kepada penyelenggara.
Kpu ini.
Ya, dalam hal ini KPU karena kan KPU itu penyelenggara pemilu.
Yang bersifat mandiri ya.
Jadi soal metode ini bukan desakan DPR ya, bukan ya?
Kita serahkan kepada KPU sepanjang itu masih memenuhi apa yang diperintahkan.
Tapi syarat 14 bulan tadi itu untuk tanggal berapa Februari tadi itu juga tetap dipegang DPR?
Katakanlah kalau misalnya Bang Refli tadi misalnya itu konsekuensinya adalah membuat mundur.
Tadi kan kita sudah dengarkan bahwa KPU juga tidak mau melakukan itu.
Karena pasti akan muncul gugatan lain kalau dia melanggar itu.
Sama saja, Pak.
Nanti kalau seandainya KPU tidak melakukan itu dianggap tidak genuine metodenya, ya digugat juga.
Ya sama digugatnya sebenarnya.
Jadi artinya konsekuensi itu selalu ada.
Tapi saya ingin mengatakan apa pun putusan itu harus dilaksanakan.
Itulah kalau kita mau menghormati negara hukum.
Tapi kalau misalnya KPU mengatakan udahlah kita negosiasikan aja putusan itu dengan metode yang lebih ringan.
Terserah KPU.
Tapi saya hanya ingin mengatakan bahwa apa pun resikonya melaksanakan putusan pengadilan itu tidak akan pernah membuat orang itu disalahkan.
Jadi DPR sempat memberikan opsi tidak?
Misalnya nggak apa-apa laksanakan walaupun mundur nanti bisa diatur caranya.
Atau DPR tetap memegang harus tetap tepat 14 bulan.
Rapat konsultasi sekarang sejak ada keputusan Mahkamah Konstitusi.
Kan dulunya itu posisinya adalah final dan mengikat.
Sekarang tidak mengikat.
Sekarang ini ya tetap dilakukan rapat dengar pendapat, kemudian ada kesepakatan itu yang dijalankan.
Semua diserahkan KPU.
Oleh karena itu kita tidak bisa juga memaksa kepada KPU apa yang kita inginkan.
Ada beberapa perdebatan kita sebelum masuk ke rapat resmi, tetapi posisi KPU tidak berkeinginan.
Dan kesimpulan itu tidak mengikat.
Kesimpulan yang tadi keputusan tadi itu.
Enggak, itu terserah KPU. KPU.
Tapi KPU sudah merubah PKPU ini tadi?
Ya itu makanya saya bilang sekarang ini saya mendengar nih dari Pak Zainuddin Amali mengatakan dia menyerahkan pada KPU.
Nah, sekarang masalahnya bolanya di tangan KPU.
Jadi kalau saya ya memberikan pendapat dari semua pilihan itu apa pun bisa dilakukan.
Yang paling penting, laksanakanlah putusan MK itu secara genuine.
Secara genuine ya, oke.
Nah, sejarah genuine itu ya sudah lah, serahkan KPU seperti apa dia memaknai genuine itu.
Baik, sebagai penutup bagaimana Pak?
Sebagai penutup, apakah bisa kemudian KPU kemudian melaksanakan perintah putusan pengadilan atau putusan MK ini secara genuine tadi?
ya mk itu
Ya.
MK sendiri kan memutuskan ini juga semata mata tanpa mempertimbangkan keterbatasan yang dimiliki oleh KPU.
Jadi kalau mau bicara genuine begitu ya MK memutuskannya ya November atau Desember yang lalu.
Jadi ini jangan meletakkan KPU pada posisi yang terpojok, padahal kesalahan bukan ada di kami sepenuhnya.
Kpu hanya pelaksana ya.
Jadi kami memang berusaha semaksimal mungkin memenuhi.
Keadilan dan persamaan perlakuan.
Kepada semua partai politik.
Tetapi memang ada keterbatasan-keterbatasan.
Yang memaksa kami untuk.
Yang sedikit berbeda.
Baik, jadi ini sudah bulat ya, tidak berubah lagi.
PKPU jadi tetap akan melakukan.
Metode sampel untuk keanggotaan.
Verifikasi keanggotaan partai politik ya.
2014 dulu juga sampel, Mas.
Baik, jadi tetap akan seperti itu ya.
Pak Pramono ya, walaupun nanti misalnya.
Menurut Bang Refli tadi ya.
Ada potensi gugatan juga ada.
Ketika tidak melaksanakan secara genuine.
Putusan MK itu?
Ya itu pastilah partai-partai.
Yang tidak lolos.
Memang memiliki hak konstitusional.
Untuk melakukan upaya hukum.
Dan memang itu disediakan oleh undang-undang.
Untuk memperjuangkan keadilannya itu.
Baik, kita lihat nanti perkembangan dinamikanya.
Seperti apa?
Apakah benar akan bisa terverified dengan baik?
Atau tidak secara faktual.
Eksistensi dari sebuah partai politik yang ikut.
dalam pemilu dua ribu sembilan belas kita lihat nanti selanjutnya seperti apa
Terima kasih Pak Pramono atas waktunya.
Mudah-mudahan KPU bisa mendapatkan.
Jalan keluar yang baik lah.
Dan tidak ada margin of error.
Enggak, maksudnya tidak ada pemilu ini lancar.
Kualitasnya baik. Partai-partai.
Politik yang ikut memang partai-partai politik.
Yang berhak ikut.
Oke, baik. Terima kasih Bang Refli Harun.
Pak Zainuddin Amali, terima kasih telah bergabung bersama kami. Selamat malam.
Dan rangkuman fokus bahasan kami.
Akan segera hadir setelah jeda berikut ini.